Salah satu kegiatan untuk menjaga kondisi fisik dan psikis bagi lanjut usia adalah berolahraga.
Namun tidak semua olahraga bisa dilakukan oleh lansia mengingat kondisi fisik yang sudah menurun.
Salah satu aktivitas fisik yang bisa dilakukan lansia adalah terapi air karena minim resiko cedera.
Salah satu olahraga yang aman dengan risiko cedera ringan adalah olahraga air.
Inilah yang dilakukan Dini Harun, warga Cijagra, Bandung.
Sejak 10 bulan lalu, Dini yang berusia 84 tahun melakukan olahraga di dalam air sekaligus sebagai terapi untuk masalah kesehatannya.
Dini yang menderita pengapuran pinggang dan lutut ini mengaku sejak mengikuti terapi air.
Ia sudah bisa berjalan meski tetap harus menggunakan tongkat.
Dalam seminggu, ia rutin melakukan terapi air sebanyak 2 kali.
Beberapa metode atau terapi dalam air bagi lansia yang memiliki masalah kesehatan.
Di antaranya dengan cara dipijat, peregangan, dan pelemasan.
Menurut Koh Kris, pelatih terapi air,
Masalah kesehatan yang sering mereka tangani di antaranya syaraf terjepit, pengapuran, dan stroke.
Hasil terapi biasanya mulai terlihat pada terapi ke-8 hingga terapi ke.
Di air itu kita sebenarnya pakai tiga prinsip ya.
Yang pertama tuh prinsipnya buoyancy.
Di darat dengan berat badan 100 kg kan numpuk ke lutut, itu sakit banget.
Nah, di sana kan kita gerak lebih leluasa, sakitnya juga udah.
Nggak terlalu sakit karena tumpuannya hilang gitu kan.
Dan latihan apa pun di air nggak ada halangan dengan tadi penurunan berat badan itu.
Manfaat utama dari terapi air di antaranya meredakan gejala seperti nyeri dan kekakuan.
Melakukan aktivitas olahraga dan juga terapi dalam air memiliki risiko cedera yang minim.
Sehingga disarankan untuk lansia.
Nah, pada lansia yang bermasalah mengalami nyeri kronis.
Biasanya nyeri kronisnya pada bahu.
Sendi bahu, pada pinggang bawah, ataupun pada lutut.
Nah, tujuan dilakukannya aquatic therapy pada lansia yang mengalami nyeri kronis.
Itu berkurangnya rasa nyeri.
Berkurangnya rasa nyeri. Ya.
Sehingga dengan berkurangnya rasa nyeri,
Aktivitas lansia tersebut bisa tetap terjaga.
Dan kualitas hidupnya juga tetap terjaga.
Terapi air tak hanya diperuntukkan bagi lansia yang memiliki keluhan kesehatan.
Terapi ini juga bisa dilakukan anak muda yang memerlukan aktivitas fisik.
Dengan risiko cedera ringan atau hanya sekedar untuk relaksasi.